Sementara itu, calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto menyambangi Kabupaten Subang, Jawa Barat pada Rabu sore.
Di hadapan ribuan pendukungnya, Capres nomor urut 02 ini berjanji akan membuat pemerintah yang bebas dari korupsi.
Kedatangan Capres nomor urut 02 Prabowo Subianto ke Kabupaten Subang, Jawa Barat disambut ribuan kader Partai Gerindra, partai koalisi pengusung Capres 02, serta para relawan dan simpatisan pada Rabu sore.
Kepada ribuan massa pendukung di Gor Gotong Royong, Kabupaten Subang, Capres Prabowo menjanjikan tidak akan mempunyai menteri yang bekerja dengan benar, terutama Menteri Keuangan yang tidak akan mencetak uang.
kepada ribuan masa pendukung di gor gotong royong kabupaten subang capres prabowo menjanjikan tidak akan mempunyai menteri yang bekerja dengan benar terutama menteri keuangan yang tidak akan mencetak uang